Melakukan koordinasi sangat intens dengan Kang Riki yang sedang berada di Birmingham.
Saya juga tidak bisa bertemu secara langsung karena All England Yonex 2021 ini diselenggarakan dalam kondisi lockdown.
Tertutup dan juga tidak ada penonton.
Jadi kami tidak bisa hadir secara fisik untuk memberikan dukungan kepada idola-idola kita.
Pejuang-pejuang kita yang sedang bertempur di All England.
Terima kasih Kang Riki sekali lagi sudah berkenan hadir dan terus berkoordinasi dan berkomunikasi intens.
Bahkan tadi pagi jam 2 waktu Inggris, saya dan Kang Riki juga berbicara dengan Bu Retno.
Dan Bu Retno juga memberi, Bu Retno itu Bu Menlu.
Maksudnya, maaf, memberikan perhatian yang sangat besar, dan saya ingin pastikan instruksi dari Bu Menlu.
Arahan dari Bu Menlu Retno kepada kami jelas sekali bahwa saya dan tim KBRI akan terus berjuang.
Dan harus terus berjuang secara maksimal memastikan tidak ada diskriminasi, perlakuan yang fair.
Dan ada keperluan untuk transparansi dan memastikan bahwa segala kebutuhan.
Teman-teman para pejuang di Birmingham tetap terus dipenuhi dan didukung.
Dari segi sequence kejadiannya, mungkin mohon nanti Kang Riki yang lebih melengkapi.
Tapi saya hanya menyampaikan sedikit beberapa indikasi atau informasi.
Tadi malam memang kami menerima informasi dari tim bulu tangkis Indonesia.
Tentunya dengan tim Dr. Okta, Bu Elia.
Dan Kang Ricky sendiri dari teman-teman yang sedang bertanding di Birmingham.
Bahwa 20 orang anggota tim harus melakukan karantina mandiri berdasarkan hasil track and trace.
National Health Service (NHS) karena terdeteksi telah melakukan kontak atau kontak dengan penumpang pesawat.
Yang terdeteksi positif. Ini informasinya diterima by email. Ini kebiasaan di Inggris demikian.
Perlu saya sampaikan, dan ini juga saya yakin pasti nanti akan dikonfirmasi oleh Kang Riki.
Bahwa seluruh tim atlet dan seluruh tim pendukung Indonesia sudah melakukan PCR.
Sudah memenuhi protokol, kewajiban protokol, hasil PCR negatif, dan juga telah melakukan vaksinasi di Indonesia.
Dan bahkan pada saat ketibaan di Birmingham pun sudah dilakukan tes PCR kembali.
Dan hasilnya negatif.
Dan teman-teman para pejuang juga membawa bukti sertifikat sudah melakukan vaksinasi.
Rencananya memang hari ini akan ada PCR kembali, tapi ini tampaknya di hold.
Kita akan klarifikasi lebih lanjut.
Dalam perkembangannya pada hari pertama 17 Maret, yaitu kemarin,
Lima orang pemain tim Indonesia dengan didampingi pelatih telah menjalankan pertandingan.
Dan tentunya juga kontak dengan tim dan official dari negara lain.
Ini informasi tentu saja terima kasih Kang Riki juga sudah menyampaikan kepada kami.
Dan kami mengikuti secara online.
Di hari yang sama, pertandingan sempat tertunda karena terdapat 7 orang atlet dan ofisial dari negara lain.
Yang dinyatakan positif, namun setelah dilakukan tes ulang dinyatakan negatif.
Dan sebagai hasil koordinasi kami dengan Bu Retno.
Dengan Bu Menlu dan juga dengan Kang Riki, saya bisa berbagi langkah-langkah yang telah.
Dan akan terus dilakukan oleh saya dan teman-teman di KBRI London.
Kalau dukungan dan doa terus Kang Riki dari kami dan keperluan apa pun.
Insya Allah akan kami bantu dan kami penuhi terus.
Pertama, saya juga semalam sudah menghubungi langsung Duta Besar Inggris.
Di Jakarta. Rilisnya sudah kami sampaikan poin-poin apa yang kami sampaikan kepada Pak Owen di Jakarta.
Tadi pada pukul 8 pagi pun kami sudah berkomunikasi dan menyampaikan permintaan klarifikasi kepada NHS. Ya.
Alasan kenapa notifikasi email diberikan kepada beberapa dan tidak kepada semua.
Jadi kejelasan mengenai pemain.
Tim negara lain yang tidak mengikuti karantina juga kenapa, bagaimana.
Dan juga kita ingin mendapatkan kejelasan.
Kalaupun di pesawat, duduk di mana yang ditentukan sebagai harus isolasi dan mana yang tidak.
Ini kan kita perlu kejelasan dari yang otoritas yang berwenang.
NHS telah merespon dan juga akan segera kembali ke kita.
Tentu mereka masih perlu waktu.
Yang berikutnya, yang kedua.
Maaf, yang ketiga.
Saya telah berkoordinasi terus dan tadi juga bertemu secara virtual dengan Kang Riki.
Bahwa alhamdulillah kondisi fisik para pejuang kita sehat.
Tetapi harus diakui dan kita juga sangat berempati dan bersimpati.
Kondisi mentalnya down dan kecewa.
Kita saja sebagai penonton, Kang Riki, kita kecewa.
Kita down dan marah, apalagi para pejuang yang sudah mempersiapkan lama.
Membawa nama baik Indonesia dan perjalanan ke Inggris pun tidak nyaman.
Ini kan melalui colok-colok PCR segala macam, kok dibegitukan saja.
Dan tentu saja saya terus update Ibu Menlu dan saya laporkan terus perkembangan seperti ini.
Dan mohon Kang Riki disampaikan juga kepada teman-teman.
Barusan Bu Menlu menyampaikan salam lagi kepada teman-teman.
Itu arahan dari Ibu Menlu.
Nanti mohon setelah saya perkenan Kang Riki untuk berbagi informasi lebih lanjut.
Yang keempat, sebagai respon dari pendekatan saya dan permintaan intervensi Dubes Inggris.
Pagi tadi jam 9.30 saya telah berkomunikasi dengan Duta Besar Sarah Cook.
Ini adalah Direktur Asia Tenggara Kemlu Inggris.
Saya sampaikan pesan-pesan pentingnya tidak ada diskriminasi.
Tidak adanya pembedaan dan pentingnya transparansi.
Beliau menjanjikan untuk segera tindak lanjut.
Beliau juga meminta kepada saya data detail pesawat, tanggal ketibaan, tanggal PCR.
Dan juga nama ataupun identitas pemain lain yang ditengarai berada dalam satu pesawat.
Dan Bu Sarah juga dapat memahami kalau memang ada persepsi yang dianggap sebagai unequal atau different treatment kepada atlet kita.
Dalam kaitan ini, tadi juga saya sudah sebagai hasil diskusi saya dengan Kang Riki.
Saya sampaikan ke Dubes Sarah Cook, opsi-opsinya apa aja.
Intinya prinsip dari Indonesia adalah tidak ada diskriminasi.
Tidak ada unfair treatment dan ada transparansi.
Opsi yang pertama yang paling mungkin dilakukan adalah berikan kesempatan untuk dilakukan PCR kepada atlet Indonesia.
Dan tim pendukung pada hari ini secepatnya dengan hasil yang segera.
Itu nomor satu.
Kedua, kita lihat hasilnya apa.
Apa pun hasilnya tentu kita akan menghormati karena itu fakta.
dan dalam kaitan ini
Dan dalam kaitan ini,
Kalau memang, karena juga mengingat bahwa pemain dan para pendukung juga sudah berinteraksi dengan banyak negara di lapangan National Indoor Arena.
Tentunya perlu dipertimbangkan juga agar All England ini dihentikan sementara atau bahasa Inggrisnya disuspend.
Dihentikan segala sementara semua pertandingan untuk memberikan kesempatan isolasi mandiri.
Jadi semua diberikan treatment yang sama.
Dan setelah 10 hari dimulai lagi pertandingan itu.
Ini seperti yang pernah dilakukan dalam Australian Open tenis di Melbourne.
Opsi ketiga yang kami sampaikan dan ini juga dicatat oleh Ibu Sarah Cook adalah
Ya udah, kalau memang angka positif diderita atau dialami oleh atlet maupun pendukung cukup besar, cukup masif, ya hentikan aja All England 2021.
Toh nggak ada urgensinya juga mengingat kepentingan untuk menjaga kesehatan dan keselamatan seluruh atlet termasuk juga atlet Indonesia.
Itu yang sudah saya sampaikan kepada Ibu Sarah Cook.
Ibu Sarah Cook sudah menjanjikan dan akan segera kembali ke saya.
Barusan, mohon maaf agak terlambat dimulainya, karena saya juga melakukan pendekatan dan pembicaraan dengan Richard Graham.
Itu anggota parlemen Inggris.
Ketua All Party Parliamentary Group untuk Indonesia, Sahabat Indonesia.
Saya juga minta intervensi dari anggota parlemen kepada otoritas Inggris agar melakukan opsi yang kita tawarkan.
Dan intinya adalah kembali lagi prinsip tidak ada diskriminasi, tidak ada unfair treatment, dan transparansi.
Itu sudah kita sampaikan.
Dan yang keenam,
Saat ini saya segera melayangkan surat.
Suratnya cukup keras kepada Presiden Badminton World Federation, Poul Erik Hoyer Larsen.
Ini bekas pemain badminton juga ya.
Tapi lebih tua saya yakin dari Kang Riki.
Dan juga surat ini ditujukan kepada Chief Executive of Badminton England.
Intinya ya, antara lain ya.
Tentu saja menyatakan kekecewaan yang mendalam atas penarikan tim Indonesia dalam turnamen All England.
Ini message yang pertama.
Kedua, menyampaikan fakta-fakta terkait PCR test dan juga pematuhan protokol yang sudah dilakukan oleh atlet Indonesia.
Termasuk vaksin yang sudah dilakukan.
Yang ketiga, ketidakadilan.
Karena atlet lain yang diindikasikan.
Kenapa nggak Indonesia yang tidak positif?
Diindikasikan berinteraksi dengan yang positif.
Kenapa tidak diberikan tes?
Ini yang saya kejar terus.
Agar tes ini diberikan kepada atlet Indonesia dan tim mendukung.
Dan kita juga dalam surat.
Saya meminta klarifikasi mengenai status dari pemain negara lain yang berada dalam satu pesawat.
Dan juga kita kecewa.
Ini kok penyelenggara begitu terima email.
Dan iya, tapi tidak making effort, tidak berupaya untuk mencari solusinya.
Dan juga supaya tidak timbul kembali lagi yang dikatakan sebagai diskriminasi dan perlakuan yang tidak fair.
Sebagai contoh, dalam surat juga saya sebutkan.
Di Inggris ini kan ada Liga Premier, ya, English Premiership.
Prakteknya di Inggris.
Kalau ini pernah terjadi di tim Manchester City misalkan.
Satu pemain positif bukan berarti timnya nggak boleh main.
Faktanya, kalau satu pemain yang positif,
Ya, satu itu yang isolasi mandiri.
Yang lainnya silahkan bermain.
Dan saya yakin pasti dilakukan tes PCR.
Jadi ini yang kami sampaikan dalam surat tersebut.
Dan kembali lagi.
Saya tekankan tiga poin penting itu.
Opsi itu yang harus dipertimbangkan dengan serius.
Dan penyelenggara badminton dari Inggris.
Setelah ini saya akan telepon Paul Erik Hoyer Larsen.
Menekankan kembali message seperti ini yang sangat keras dari kita.
Dan juga kepada pihak Inggris.
Jangan lupa loh ya.
Badminton ini memang asalnya dari Inggris.
Tapi jangan lupa ratusan juta penggemar adalah dari Indonesia.
Dan saya juga katakan.
Saya tidak mau isu ini menjadi hambatan.
Dalam pengembangan hubungan bilateral yang lebih baik.
Antara Indonesia dengan Inggris.
Karena harus ada mendapatkan update dari Kemlu Inggris.
Dan saya masih harus menelpon Paul Erik Hoyer Larsen.
Dan ketua badminton Inggris.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Terima kasih Bapak Duta Besar Desra Percaya.
Berikutnya kesempatan kami berikan kepada Bapak Ricky Subagja.
Silakan Pak Riki, waktu dan screen.
Baik, terima kasih.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Terima kasih Mas Yoyo.
Dan juga Pak Dubes, Pak Desa percaya.
Terima kasih atas waktunya.
Saya menyambung apa yang disampaikan tadi oleh Pak Desra.
Kaitan dengan kejadian di All England kali.
Ini di Birmingham tahun 2021.
Di mana kejadian yang tidak terduga memang sangat sangat disayangkan.
Dan tentunya juga ini sangat-sangat menyakitkan bagi tim Indonesia.
Saya bercerita sedikit, izin Pak Desra.
Bagaimana keberangkatan atau kedatangan tim kami.
Dengan jumlah tim 24 orang.
Melalui Istanbul dengan Turki Airlines dari tanggal 12.
Transit di Istanbul.
Dan dari Istanbul ke Birmingham di tanggal
Dan diawali dari sebelum keberangkatan kita di Jakarta.
Bahkan sebelum keberangkatan juga memang diagendakan.
Tim kebetulan vaksin kedua.
Dilakukan di Jakarta.
Sesampai di Birmingham.
Tim sampai hotel dan langsung dilakukan oleh panitia setempat.
Dilakukan langsung tes PCR.
Di tanggal.
Satu hari kemudian.
Keseluruhan tim dinyatakan negatif.
Di hari Minggu.
Tim dinyatakan negatif.
Dan kami seperti biasa.
Keseluruhannya memang mengikuti aturan protokol kesehatan.
Kita sudah mulai jadwal latihan.
Kita sudah melakukan jam latihan.
Sesuai yang memang sudah kita minta waktu latihan.
Walaupun masih di practice hall.
Belum di manhole.
Hari berikutnya di hari Selasa.
Juga kita masih melakukan latihan.
Interaksi di.
Juga karena satu hotel ini.
Seluruh tim peserta.
Tinggal atau apa namanya.
Ditempatkan di satu hotel.
Di tempat yang sama.
Dari seluruh peserta yang ada.
Nah, di hari ke-5.
Di mana memang seharusnya sudah dimulai pertandingan.
Lakukan di tanggal 16.
Yang mana pada saat itu.
Dari panitia pertandingan.
Dinyatakan diulur satu hari untuk manager meetings.
Jadi diawali hanya memberikan informasi.
Pada saat managers meeting.
Hanya memberikan informasi bahwa.
Managers meeting dilakukan esok hari.
Atau dipending satu hari.
Nah, dikarenakan memang ada beberapa atlet.
Dari tiga negara yang memang juga sudah disebutkan.
Itu negara Denmark.
Dan juga India.
Terindikasi hasil dari mungkin PCR ini positif.
Nah, dikarenakan menunggu hasil berikutnya.
Sehingga baik itu.
Juga managers meeting.
Ditunda keesokan harinya.
Pertandingan seharusnya dilakukan pagi hari.
Karena menunggu hari berikutnya ministers meeting.
Akhirnya pertandingan ditunda.
Hingga siang hari dimulai di hari Rabu.
Itu di pukul 2 siang.
Yang seharusnya dimulai pagi hari.
Nah, di hari
Di tanggal 17 kemarin.
Tim Indonesia khususnya.
Saya sendiri, saya pribadi mendapatkan satu email.
Mendapatkan satu email dari NHS.
Yang menyatakan bahwa di situ.
Harus isolasi 10 hari.
Dan saya komunikasi dengan dokter.
Yang memang kita satu tim.
Maksud tujuan apa dan segala macam.
Nah, ternyata saya sampaikan ke tim.
Ya, dari 24 tim Indonesia.
Yang mendapatkan email itu 20 orang.
Yang mendapatkan email.
Dengan email yang sama dari NHS.
Yang menyatakan 10 hari.
Di tempat atau di rumah atau di tapi bunyinya.
Memang isolasi 10 hari.
Terhitung dari tanggal.
13.
Sampai dengan tanggal.
Nah, di mana hari kemarin
Memang pertandingan juga sudah dimulai.
Sudah dimulai, kita juga beberapa pemain sudah.
Sudah turun bertanding.
Kevin Gideon, Hasan Hendra.
Juga yang lain-lain juga sudah bertanding.
Dan malamnya juga.
Pada hari pertama ini akan dipertandingkan.
Nah, namun karena memang ada email itu.
Sehingga kita juga dipanggil oleh panitia setempat.
Mengkonfirmasi bahwa memang betul.
Ini email menyampaikan memang.
Dari 20 orang.
Yang mendapatkan email.
Harus sesegera mungkin karena.
Kemarin itu posisi saya.
Juga yang lain-lain sedang berada di hall.
Sesegera mungkin ini harus kembali ke hotel.
Menyatakan seperti itu.
Kita sempat berdebat menyampaikan.
Hal ini kenapa terjadi?
Apa namanya, sehingga kita harus segera mungkin.
Nah, pada saat itu posisi.
Ahsan Hendra sedang bertanding.
Hasan Hendra sedang bertanding.
Dan setelah itu sebetulnya ada.
Posisi pada saat menyampaikan panitia itu.
Ahsan Hendra sedang bertanding.
Dari email itu dinyatakan bahwa.
Kenapa 10 hari harus isolasi?
Karena email itu menyatakan.
Dari Istanbul ke
Ada seorang penumpang atau apa namanya.
Yang satu pesawat dengan kami, tim Indonesia.
Memang dinyatakan positif.
Dan tidak diberitahu siapakah.
Yang terkena.
Yang positif.
COVID-19 ini, tetapi intinya.
Seseorang yang
Yang berdampak ke tim kita karena memang yang satu pesawat.
Nah, inilah yang menjadikan.
Kenapa kita mendapatkan email?
Dan dari 24 pun hanya 20.
Yang mendapatkan email ini juga.
Saya kurang tahu persis kenapa.
Seperti itu. Kalau dinyatakan satu pesawat.
Yang seharusnya keseluruhannya mendapatkan.
Jadi intinya yang 10 hari itu karena memang dinyatakan.
Dari Turkish Airlines dari Istanbul ke Birmingham.
Ini ada seseorang yang terjangkit COVID.
Dan kita berada di satu pesawat dan.
Dan dinyatakan harus isolasi.
Tapi sekali lagi dari 24 tim Indonesia hanya 20 yang mendapatkan email.
Dan itu harus diisolasi.
Yang kedua,
Pada malam itu.
Karena memang informasi dari panitia seperti itu.
Otomatis langsung setelah Ahsan Hendra.
tim Indonesia.
Kembali ke hotel dan dikawal.
Berjalan kaki dari
Dari hall ke.
Ke hotel yang seperti biasanya ada transportasi.
Tapi ini jalan kaki.
sampai dengan hotel.
Kebetulan kita di lantai 3.
Kita tidak menggunakan lift.
Kita menggunakan
Tangga ke lantai 3.
Nah, ini seperti juga kita.
Sebenarnya sudah apa?
Kena COVID gitu ya tim, tetapi.
Mandiri dari hasil informasi email itu.
Nah, sebetulnya dari
Tes PCR sebetulnya dari hari pertama.
Itu kedatangan hari pertama yang dinyatakan negatif.
Sebetulnya ada tes PCR itu di hari ini.
Di hari Kamis.
Ya, dan itu sudah fix, sudah konfirmasi.
Sebelum mendapatkan email tersebut.
Sebelum mendapatkan email,
Sebetulnya agenda kita yang kedua di PCR itu.
Di hari ini.
Tetapi kemarin kita mendapatkan email.
Dan kita juga sampaikan.
Bahwa sebetulnya ada tes PCR besok.
Namun panitia menyampaikan
Tidak perlu PCR, tetapi
Email itulah atau isolasi 10 harilah yang harus.
Di aturan itulah yang harus diikuti.
Sehingga memang hari ini kita tidak.
Tidak mendapatkan atau tidak jadi.
Nah, ini juga satu apa namanya.
Bagi kita, bagi tim Indonesia satu.
Ada hal-hal yang memang dari satu.
Satu pesawat, kebetulan juga ada.
Tim dari Turki yang satu pesawat.
Baru hari ini dinyatakan walkover.
Sementara kita baru tadi malam.
Langsung dinyatakan walkover.
Ada cash beberapa hari.
yang dinyatakan.
Tiga negara tadi yang tadi di depan saya sampaikan.
Mereka diberi kesempatan, tetapi ini pun tidak tahu.
Yang dari tiga negara.
Denmark, Thailand, dan India.
Tujuh orang ini.
Ya, sehingga itu bisa dipending.
Di managers meeting, pertandingan pun di.
Mundur seharusnya pagi.
Yang akhirnya dilakukan siang.
Nah, kenapa dengan hasil yang
Email dari apa namanya.
Sama sekali tidak diperkenankan.
Dari mulai tadi malam.
Nah, ini mungkin yang
Dan tentu harapan.
Saya tim sebagai.
Tim manajer dan juga teman-teman.
Atlet semua karena ini All England.
Kita hanya mengirimkan 12 atlet.
Yang memang atlet-atlet andalan kita.
Kecewa yang menurut saya.
Informasi yang masih belum.
mendapat kejelasan yang memang betul-betul.
Karena dari pihak panitia pun.
Tidak bisa menjelaskan secara rinci.
Siapakah yang terkena kita dan.
Dari 24 pun kita hanya 20 yang.
Yang mendapatkan email.
Nah, selama di sini pun setelah.
Setelah 5 hari.
Juga kita interaksi di hotel.
Atau di lapangan yang sudah terjadi.
Karena kita mendapatkan email baru kemarin.
Nah, logikanya juga ini.
Menurut saya harus.
Semuanya dites juga PCR.
Supaya lebih fair.
Karena kita sempat interaksi.
Baik itu di hotel, di lapangan.
Transportasi di bis juga.
Kita bertemu dengan negara-negara lain.
Walaupun mengikuti secara
Secara protokol kesehatan.
Apa namanya, kalau dianggap memang.
Di penerbangan itu yang dianggap.
Dari dampak dari seseorang yang
Yang terkena COVID-19.
Selayar juga yang.
Dengan kami pada saat 5 hari.
Kita sudah berjalan.
Baik itu di hotel ataupun keseharian selama 5 hari.
Itu mungkin yang
Tentu harapan besar.
Kita sepakat tadi untuk berjuang.
Bagaimana harapan-harapan tadi.
Untuk bisa menyampaikan yang pertama tadi.
Untuk sesegera mungkin tes PCR.
Depending untuk menunggu hasil PCR.
Dan juga kalau memungkinkan memang.
Di stop apa namanya.
Kejuaraan All England 2021 ini.
Kurang seperti itu, Pak Dubes.
Dan juga teman-teman media.
Mas Yoyo, terima kasih.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Terima kasih kepada Pak Desra.
Dan Pak Riki.
Atas kehadiran dan keterangan persnya.
Terima kasih pula untuk
Ibu Direktur Listiana Pranata.
Yang diberikan beserta timnya.
Dan teman-teman semua.
Yang telah hadir.
Dengan demikian acara ini kami tutup.
Baru saja kita dengarkan press conference.
Dari Duta Besar RI untuk Inggris.
Ada Desra Percaya.
Yang tadi mengungkapkan sejumlah poin.
Yang cukup kencang begitu.
Sebuah diplomasi yang dilakukan oleh.
Pemerintah Indonesia terhadap pemerintah Inggris tadi.
Juga tidak hanya.
Dubes RI untuk Inggris.
Ada juga yang melakukan press conference.
Adalah Ricky Subagja.
Yang merupakan manajer Timnas Indonesia.
Bulu tangkis yang bertanding.
Dan tadi Dubes RI untuk Inggris.
Menyatakan bahwa telah.
Menghubungi NHS untuk.
Mengetahui bagaimana detail.
Kemudian menjadi WO begitu.
Timnas Indonesia kemudian.
Sebagai respon ini ada intervensi.
Terhadap Dubes Sarah Cook.
Dubes RI untuk Inggris meminta.
Tidak ada diskriminasi dengan meminta.
Data detail soal penumpang pesawat.
Kemudian opsi pertama.
Untuk memberikan kesempatan.
Tes PCR kepada atlet dan
Official Indonesia melihat.
Apakah kemudian hasilnya negatif?
Atau positif kemudian dipertimbangkan.
Kemudian kita lihat juga ada poin.
Bisa dipertimbangkan untuk kejuaraan.
All England dihentikan sementara.
Untuk kebutuhan isolasi.
Karena pemain Indonesia ini juga melakukan.
Interaksi dengan pemain dan.
Official dari negara lain. Kalau memang.
Angka positif COVID-19 atlet.
Cukup besar All England.
Dihentikan saja karena.
Kesehatan adalah yang utama.
Selain itu tadi Dubes Desra.
Juga mengirimkan surat berisi kekecewaannya.
Kepada Presiden BWF.
Keputusan WO bagi timnas Indonesia.